Informasi berikutnya, keributan antara dua orang perempuan terjadi di sebuah rumah sakit di Gorontalo.
Kedua perempuan yang berseteru bahkan nyaris terlibat baku hantam, saudara.
Peristiwa yang terjadi sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Tengah ini pun menarik perhatian masyarakat di sekitar lokasi.
Menurut petugas keamanan yang melerai keduanya, keributan tersebut diduga karena salah satu perempuan dalam video hendak mengambil bayi dari ibu kandungnya.
Setelah terjadi keributan antara keduanya, bayi yang diperebutkan pun langsung diamankan oleh adik dari ibu bayi tersebut.
Dengar bahwa pihak keluarga perempuan itu ingin mengambil bayi itu.
Dikarenakan karena perempuan yang masih dalam mengandung, lakinya sering memukul perempuan itu istrinya.
Tapi yang saya dapatkan lagi keterangan dari pria itu, suami dari istri anak ini.
Bahwa maksud tujuan untuk keluarga perempuan mengambil anak itu.
Karena kan mereka tidak mempunyai anak perempuan, jadi mereka ingin mengambil anak laki-laki.